Upaya pemadaman di TPA Sarimukti masih terus dilakukan.
Kebakaran yang sudah terjadi lebih dari 2 pekan.
Saat ini sudah mulai terlihat membaik.
Meskipun memang hingga Rabu 13 September.
Masih dilakukan upaya pemadaman oleh 9 kendaraan pemadam kebakaran.
Yang dikerahkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Asap yang berasal dari kebakaran sampah tidak tampak terlalu pekat pada siang hari.
Namun dalam hitungan jam kondisi tersebut bisa berubah.
Karena gas metan yang berada dalam tumpukan sampah.
Oleh karena itu, pemerintah telah melakukan berbagai upaya tambahan.
Selain pemadaman dengan air oleh petugas pemadam kebakaran.
Yakni dengan membuka jalur-jalur baru di setiap zona.
Menggunakan lumpur untuk memudahkan akses bagi petugas pemadaman.
Membelah gunungan sampah untuk mengurangi gas yang dapat memicu api.
Serta menyuntikkan busa pemadam ke dalam sampah.
Jadi ada penyuntikan dengan foam gitu.
Kemudian penggelaran daripada lumpur gitu ya, penggelaran.
Lumpur untuk bisa bagaimana gas metan yang ada di bawah tadi gitu ya bisa tertutup.
Sehingga tidak memicu itu menjadi kebakaran yang lebih besar lagi.
Apalagi juga ada gas metannya akan menjadi lebih besar lagi.
Dikala memang tumpukan sampah itu sudah sekitar 50 meteran, cukup tinggi juga gitu.
Langkah ini mulai memberikan hasil.
Siswa sekolah yang berada di radius 2 km dari TPA Sarimukti.
Sudah jarang merasakan asap masuk sekolah.
Padahal sebelumnya mereka terpaksa melakukan pembelajaran secara daring.
Selama 2 pekan akibat asap pekat.
Lebih ke kalau daring tuh.
Ketemu teman gitu, jadi bosan di rumah.
Pusing, pelajarannya juga nggak ngerti-ngerti.
Tadi pagi ada.
Kalau pagi ada asap.
Tapi kalau maju ke siang udah nggak ada.
Kalau malam gitu?
Untuk menuntaskan pemadaman titik api yang masih muncul di zona 2, 3, dan
Pemerintah Provinsi Jawa Barat akan kembali meminta Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Untuk melakukan waterbombing.
Serta bekerja sama dengan BMKG.
Untuk membuat hujan buatan di sekitar area TPA.
Sarimukti. Angga Putra, Sidki Irfan, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.